Klaster-klaster yang baru bermunculan mengakibatkan peningkatan angka kasus COVID-19 di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Bahkan DIY sempat menduduki peringkat 1 nasional pada awal pekan ini.
Klaster yang dianggap meningkatkan angka kasus adalah klaster Sedayu Bantul.
Klaster takziah menjadi awal dari klaster ini.
Klaster ini meluas menjadi klaster di sejumlah sekolah.
Tak hanya itu, klaster ini meluas melintas wilayah dari Bantul ke Sleman.
Bahkan ada satu guru di Bantul yang nekat mengajar meski sudah jelas positif COVID-19.
Senin lalu, provinsi terkecil di Indonesia ini menempati posisi pertama dalam penambahan kasus COVID-19.
Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono tidak khawatir dengan kondisi ini dan merasa masih bisa mengendalikannya.